Informasi lainnya, Saudara, jalur tol Bocimi Parungkuda yang longsor di kilometer 64 dapat digunakan arus mudik secara gratis.
Jalur yang dapat digunakan untuk mudik adalah jalur B.
Jalur B Tol Parungkuda akan digunakan satu jalur untuk arus mudik dari arah Jakarta menuju Sukabumi dan sebaliknya untuk arus balik nanti.
Penjabat Gubernur Jawa Barat telah berkoordinasi dengan sejumlah instansi untuk mengantisipasi kemacetan di jalur arteri.
Sementara Menteri PUPR Basuki Hadimuljono menyatakan perbaikan
Jalur yang longsor ditargetkan bisa selesai pada hari Senin besok.
Namun untuk perbaikan secara permanen bisa memakan waktu hingga 3 bulan.
Tapi jalurnya jalur B. Oke. Jalur B itu dari Sukabumi, tapi untuk arah dari Jakarta. Oke.
Oke, berarti dari arah Jakarta ya ke Sukabumi Pak ya?
Nanti kalau arus balik kita pakai satu.
Tapi hanya sebelah sana, dua jalur sana.